Dewan Pimpinan Pusat PKS tetap memproses pemberhentian Fahri Hamzah sebagai anggota sekaligus Wakil Ketua Dewan Perwakilan Rakyat.
Meskipun PKS digugat atas pemberhentian itu.
Namun hingga saat ini belum diputuskan siapa yang bakal menggantikan Fahri sebagai wakil ketua DPR.
Ketua DPP PKS bidang hukum Zainuddin Paru menegaskan keputusan Majelis Tahkim PKS terkait dengan pemberhentian Fahri Hamzah sudah final dan tidak ada perubahan.
Keputusan itulah yang kemudian dijadikan pegangan Presiden PKS untuk memproses pemberhentian Fahri dari semua jenjang keanggotaan partai.
Soal penggantian Fahri sebagai wakil ketua DPR dari PKS saat ini masih dibahas di tingkat pimpinan partai dan pada saatnya akan diumumkan.
Namun Zainuddin menyebut semua anggota dewan dari fraksinya berpeluang menggantikan Fahri.
Pertama, surat pemberitahuan bahwa Pak Fahri sudah diberhentikan partai.
Kedua, menyampaikan PAW, kita akan tetap sampaikan ke pimpinan DPR untuk selanjutnya pimpinan DPR teruskan ke KPU dan selanjutnya KPU kembali lagi ke pimpinan DPR untuk diteruskan ke Presiden.
Jadi itu jalan terus.
Tidak terpengaruh dengan gugatan pengadilan.
Masalah bagaimana gugatan pengadilan itu soal lain.